Seorang perempuan berusia 60 tahun yang tinggal sendirian di Bandung Barat ditemukan sudah tewas menjadi kerangka di rumahnya.
Ya, ini adalah untuk kedua kalinya dalam sepekan.
Polres Cimahi menemukan jenazah yang sudah menjadi kerangka di rumahnya sendiri.
Rebecca Leoni, 60 tahun, ditemukan meninggal dunia di rumahnya di Desa Mekarsari, Parongpong, Bandung Barat.
Tak hanya sudah meninggal, tubuhnya sudah menjadi kerangka.
Warga sekitar mengatakan ia tinggal sendiri hanya ditemani seekor anjing.
Saat jenazahnya ditemukan, anjingnya ada di teras rumah dalam keadaan kelaparan.
Jenazah itu ditemukan pemilik bengkel yang menyewa tempat usaha dari Rebecca.
Sudah 3 bulan ia tidak ditagih uang sewa sehingga datang ke rumah Rebecca.
Saat ia datang, pintu tidak terkunci dan menemukan korban terlentang dalam kamarnya sudah menjadi tengkorak.
Pertama masuk ke sini, naik ke pagar.
Lihat orang karena saya merasa ini yang di depan yang ngontrak bengkelnya gitu.
Jadi udah lama nggak pernah nanyain uang, minta uang.
Biasanya kan suka minta ada 50, ada 100, saya suka kasih.
Tapi udah ada 3 bulan nggak pernah ngasih.
Pintu setelah itu dilihat gitu dan nggak dikunci.
Jadi dilihat udah jadi bangkai.
Bentuknya seperti apa, Pak?
Udah tulang, cuman ini aja. Tulang-tulang
Ketua Rukun Warga mengatakan kalau Rebecca pernah menjadi asisten dosen.
Ia jarang bersosialisasi dan hidup bersama seekor anjing.
Sebelumnya informasinya seperti itu, sempat dosen.
Waktu ada ibunya, masih ada keluarganya.
Cuman setelah ibunya meninggal, dia nggak ada kegiatan sama sekali.
Suster di gereja.
Terakhir ya mungkin anak.
Sebelumnya saya nggak bisa koordinasi karena waktu itu mau ada pendataan.
Khusus pilkada.
Pas masuk itu saya dapat keterangan rumahnya terkunci.
Terus ada anjing di dalamnya.
Saya memasang stiker pun di tempat pintu di depan.
Jasad tengkorak Rebecca dibawa polisi untuk diotopsi di Rumah Sakit Sartika Asih Bhayangkara Polri, Kota Bandung.
Ini adalah kasus serupa kedua dalam sepekan terakhir.
Pada 30 Januari lalu,
Ditemukan dua mayat dalam rumah di Melong, Cimahi.
Tresna Pamungkas, Cimahi.